Saya tidak ingin mental inferior, mental inlander, mental terjajah, ini masih ada yang masih bercokol di dalam mentalitas bangsa kita.
Ketemu bule saja kayak ketemu siapa gitu.
Sedih kita. Kita kadang-kadang terlalu mendongak kayak gini.
Memang kita juga sadar bahwa kita telah 350 tahun dijajah bangsa kita ini.
Sehingga kadang-kadang saya berpikir,
Jajah terlalu panjang ini memunculkan sebuah DNA yang tadi saya sampaikan.
Jangan-jangan seperti itu.
Meskipun kita sudah 76 tahun merdeka.
Dan merdekanya pun lewat sebuah perjuangan yang panjang, bukan diberi.
Tapi DNA itu yang masih terus menjadi kepikiran saya.
Kita memiliki tadi mental inlander, mental terjajah, mental inferior gara-gara DNA yang diturunkan karena 350 tahun kita terjajah.